Kita awali dari Semenanjung Korea.
Militer Korea Utara hari ini kembali menembakkan peluru kendalinya.
Menurut petugas militer Korea Selatan.
Rudal milik Pyongyang tersebut ditembakkan sejauh 800 km.
Dan kemudian menghantam pantai bagian timur Korea Utara.
Meski mendapat sanksi embargo dari PBB dan Amerika Serikat,
Namun Korea Utara tetap melakukan serangkaian uji coba.
Yang menyebabkan peningkatan ketegangan di kawasan Asia Timur.
Sementara itu, Perdana Menteri Jepang Shinzo Abe.
Mengecam keras peluncuran peluru kendali Korea Utara yang dilakukan hari ini.
Menurut pemerintah, Jepang akan melanjutkan kerjasama dengan komunitas internasional.
Dalam memberikan sanksi terhadap Korea Utara.